Rumah dengan tanah seluas kurang lebih 1 are inilah sempat dilaporkan oleh warga.
Kemudian ditemukanlah dengan pihak kepolisian juga.
Dan juga oleh pihak penyelamat hewan yang ada di Bali ini.
Melihat ke dalam dengan kondisi yang cukup memprihatinkan.
Di mana terdapat kurang lebih 7 bangkai anjing.
Yang kondisinya cukup memprihatinkan.
Seperti saya infokan tadi adalah sudah, bahkan di antaranya sudah menjadi tulang belulang.
Artinya di sini diperkirakan rumah ini memang sudah ditinggal lama oleh seseorang beberapa bulan.
Sehingga anjing-anjing atau peliharaan yang ada di dalam rumah ini terbengkalai.

Aku

yang memperkaretkan bahwa alami zaman beniclike itu
dimana kita bisa melamar makanan yang baik

Sudah agak sore, kita berhasil menyelamatkan 3 ekor anjing.
Jadi 3 ekor anjing itu satu diadopsi oleh tetangga, 2 ekor kita bawa ke klinik.
Keesok harinya kita datang kembali ke lokasi bersama-sama dengan pihak kepolisian.